Seharusnya aku bersyukur.
Karena paling enggak, aku masih punya kenangan indah.
Dia menderita.
Penyakit yang menyebabkan otot-otot tubuh menjadi lemah secara tiba-tiba.
Keadaan seperti ini sudah sering terjadi.
Mudah-mudahan setelah sadar dia baik-baik aja.
Mungkin emang lebih baik kayak begini.
Ratu bersama Dr. Edgar emang lebih pantas.
Karena dia bisa menyembuhkan penyakit Ratu.
Gue sama sekali nggak punya masa depan untuk kebahagiaan Ratu.
Bukannya pada latihan malah pada joget-joget.
Jas lu bagus banget, Ja.
Enak aja, kredit ini dikasih bos gua, Pak Ferry.
Dia minta gue temenin acara bisnisnya dia pagi ini gitu.
Oh gitu ya.
Sofi, cabut dulu ya.
Wah, ganteng banget tuh, Jak.
Lihat, lihat tuh sapu tuh, lihat tuh.
Ngeliatin baja mulu.
Adangin tuh.
Baja ganteng banget pakai jas.
Ngapain juga baca?
Papa senang kamu ikut pertemuan seperti ini.
Pelan-pelan kamu harus belajar bisnis.
Iya, tapi Papa juga harus pentingin penampilan, kenapa sih?
Papa tuh kelihatan paling tua tau gak tadi di sana.
Kencing lagi dasinya.
Eh, Ratu, ini apa?
Papa senang kamu sekarang udah mulai cerewet lagi.
Udah gini kan lebih bagus.
Ini aku buang aja.
Jadi kamu mau pulang kan sekarang?
Enggak, aku mau ke mall.
Eh, lo, kamu antar Ratu ke mall.
Hati-hati ya, jangan ada apa-apa sama dia.
Oh, baik, Bos.
Papa ada perlu sesuatu sama Baja.
Ada sesuatu yang harus Papa bicarakan sama dia.
Ya sudah, sana. Hati-hati ya.
Papa sama Baja mau ngomongin apa ya?
Apa tidak berminat untuk meneruskan pendidikan misalnya?
Pak, saya akan coba membantu kamu.
Bapak nggak perlu melakukannya.
Kamu tidak perlu terbebani.
Hei Baja, kamu kan sudah saya anggap seperti keluarga sendiri.
Saya bukannya merasa terbebani atau apa, tapi saya cuma merasa takut.
Karena selama ini ketika saya ada masalah, Bapak yang selalu datang dan membantu saya.
Saya cuma jadi takut kalau suatu saat saya jadi tergantung sama Bapak dan merepotin Bapak.
Ayo Fajar, coba kamu bayangkan.
Bisa nggak kamu rasain di dalam hidup kamu tuh kira-kira di dalam dunia tinjunya itu sudah ronde keberapa?
Ronde dalam dunia tinju itu cukup lama.
Tapi hidup kamu lebih lama lagi.
Saya lihat kamu masih muda, masih bisa meniti karir, bisa mencapai prestasi yang tinggi.
Kamu tidak perlu putuskan sekarang.
Kamu bisa pertimbangkan dulu.
Ya, jangan buru-buru.
Dunia tinju itu cukup lama, tapi hidup kamu lebih lama lagi. Saya
Untuk bantu Ibu. Nggak usah, Ibu bisa kerjain semuanya sendiri.
Udah nggak usah.
Ramah, kamu udah makan belum?
Kalau belum, mau ibu buatkan gado-gado?
Bu, gado-gado bikinan ibu emang paling enak.
Udah nggak usah basa-basi, cepetan habisin, habis itu pulang.
Bu, Rama nginep di rumah ibu malam ini.
Eh Rama, ibu kasih makan kamu tuh bukan berarti ibu udah maafin kamu.
Udah kamu pulang abis ini cepetan tidur di rumah kamu sendiri.
ibu kamu harus belajar yang rajin ya umumnya
Kamu harus belajar yang rajin.
Ya sampai bisa jadi sarjana.
Mengubah hidup kita.
Karena terus terang cuman kamu.
Satu-satunya harapan.
Ibu untuk bisa kita keluar dari kemiskinan. Ya sayang ya.
Kalau misalnya Rama sekolah lagi,
Udahlah Rama, ini udah malam.
Ibu mau tutup warung, mau beres-beres.
Rama pulang sekarang.
Maaf, Pak, warung saya udah mau tutup.
Saya ke sini bukan untuk makan gado-gado.
Ada hal yang
Ingin saya bicarakan dengan Ibu.
Bu, Rama ambil minum dulu ya.
Apa ibu sekarang harus panggil kamu Baja?
Kelihatannya kamu hidup layak sekarang.
Foto kamu tersenyum seperti ini.
Sesering apa pun ibu panggil.
Tapi itu tetap bukan nama anak ibu.
ibu ngapain kesini
ibu ngapain kesini
Bingung.
Ibu ngapain ke sini?
Iya, orang kepercayaan bos kamu tuh datang.
Katanya dia menawarkan kamu memberi kesempatan untuk melanjutkan sekolah lagi.
Tapi kamu menolaknya.
Dan dia minta ibu untuk membujuk kamu.
Kamu jangan khawatir, ibu datang ke sini bukan ingin membujuk kamu.
Karena kamu sudah besar dan kamu bisa memutuskan yang kamu mau sendiri.
Jangan kamu paksa lakukan apa pun hanya untuk ibu.
Dan jangan pernah kamu menyerah untuk melakukan hal yang ingin kamu lakukan untuk Dika.
Lakukan seperti apa yang kamu mau untuk diri kamu sendiri dan bukan untuk orang lain.
Bu, boleh nggak?
Aku peluk ibu.
Cuma sebentar aja.
Janji cuma sebentar aja.